Sebelum rekomendasi pelarangan penggunaan cadar atau nikab oleh Menteri Agama, sejumlah negara sudah lebih dulu ternyata mengeluarkan larangan penggunaan cadar atau nikab.
Meski aturan ini ditentang, kenapa? Karena dinilai bertentangan dengan hak asasi manusia, bagi perempuan yang melanggar bahkan bisa dikenai sanksi denda.
Saya akan ajak Anda sebelum Indonesia, negara-negara mana saja sih yang sudah menerapkan atau mengumumkan aturan pelarangan cadar bagi perempuan di negaranya.
Sekaligus kita akan lihat apa kata warganet terkait dengan polemik ini ya.
Saya tidak bisa tampilkan list semua negaranya, hanya beberapa 3 sampai 4 negara.
Yang pertama kita lihat ada Perancis. Perancis merupakan negara pertama yang ada di Eropa yang resmi mengeluarkan aturan penggunaan cadar.
Bagi perempuan tepatnya sejak tahun 2011 yang lalu.
Jadi kurang lebih 8 tahun yang lalu Perancis sudah lebih dulu nih melarang penggunaan cadar bagi perempuan.
Nah, undang-undang ini atau aturan ini sudah disahkan oleh parlemen di Perancis. Ini untuk semua perempuan yang menggunakan cadar di tempat-tempat umum ya.
Termasuk fasilitas publik, misalnya layanan transportasi publik.
Pusat perbelanjaan dan lain sebagainya.
Bahkan di sekolah-sekolah pun dan juga rumah sakit dilarang perempuan untuk menggunakan cadar atau niqab ya.
Nah, tidak ada aturan atau tidak ada undang-undang tanpa sanksi atau konsekuensi.
Kenapa? Pelanggarnya ini bahkan bisa dikenakan denda sebesar 150 euro pada waktu itu.
Padahal kita tahu komunitas Islam yang berada di Perancis merupakan yang terbesar.
Di benua Eropa. Di Perancis sendiri, di antara komunitas Islam yang terbesar ini ada kurang lebih sedikitnya 3.000 perempuan Muslim yang ada di Perancis ini yang menggunakan cadar.
Jadi ada kurang lebih 3.000 perempuan muslim di Perancis yang menggunakan cadar.
Nah, aturan pelarangan cadar yang ada di Perancis ini diberlakukan pada waktu itu di saat atau di masa pemerintahan Presiden Sarkozy.
Ini untuk memfokuskan Islam dan juga perannya dalam masyarakat sekuler menjelang pemilihan presiden atau pemilu presiden pada tahun 2012 lalu.
Bukannya tidak menimbulkan pro dan kontra, ada polemiknya juga.
Bertahun-tahun kemudian, tepatnya satu tahun yang lalu, di tahun 2018, setelah bertahun-tahun aturan pelarangan cadar ini diterapkan.
Dewan HAM PBB kembali mempermasalahkan pelarangan.
Penggunaan cadar ini bahkan mengimbau Perancis untuk mencabut larangan tersebut.
Karena dinilai melanggar kebebasan beragama, melanggar hak asasi manusia, khususnya perempuan muslim yang ada di Perancis.
Selain Perancis ada juga negara Eropa lainnya di tahun yang sama dengan Perancis yang juga melarang penggunaan cadar sejak tahun 2000.
Bahkan pelanggarnya ini bisa dikenakan denda sebesar 1.378.
Euro atau penjara kurungan selama 7 hari.
Itu di Belgia, jadi tidak hanya denda berupa uang saja, tapi juga ada sanksi penjaranya, ada pidananya juga.
Selain tadi ada Perancis, ada Belgia, Denmark juga menjadi salah satu negara yang resmi melarang penggunaan cadar bagi perempuan di tempat-tempat umum atau di tempat-tempat publik.
Tepatnya pada tahun 2018 di 1 Agustus.
Nah, pelanggaran ini tidak hanya pelanggaran pertama saja, berkali-kali kalau misalnya si pelanggarnya melanggar larangan ini.
Jadi untuk pelanggar pertama ini akan dikenakan denda sebesar 1.000 krona Denmark atau kurang lebih sekitar 2,2 juta rupiah.
Sementara kalau pelanggaran ini diulang sampai dengan 2, 3, 4 kali, dendanya pun akan semakin besar.
Yaitu sebesar 10.000 krona Denmark.
Atau kurang lebih setara 22 juta rupiah.
Ini juga menimbulkan polemik karena kelompok HAM yang ada di Denmark juga bahkan mengecam larangan penggunaan cadar.
Kenapa? Karena dianggap melanggar hak asasi manusia.
Salah satunya tentunya adalah perempuan.
Bahkan berdasarkan aturan yang ada di Denmark ini sendiri, aparat kepolisian yang ada di Denmark bisa memerintahkan perempuan wanita.
Untuk melepas penutup wajah mereka atau bahkan.
Menyuruh mereka atau memerintahkan mereka meninggalkan tempat fasilitas umum atau kawasan publik tersebut.
Itu tadi di Denmark.
Bagaimana dengan Tunisia?
Tunisia juga menjadi salah satu negara yang di tahun ini, baru di tahun ini, di tengah-tengah tahun ini.
Yang juga resmi mengumumkan pelarangan penggunaan atau pemakaian nikab atau cadar di gedung pemerintahan mereka.
Mulai tanggal 5 Juli.
Keamanan menjadi alasan utama pelarangan ini pasca sejumlah serangan yang terjadi.
Tepatnya pada Juni 2019, satu bulan sebelum larangan ini resmi diumumkan.
Karena adanya bom bunuh diri ganda di Tunisia yang juga menyebabkan banyak sekali korban jiwa dan juga banyak sekali juga korban terluka.
Dan ini juga bukan pertama kali di Tunisia sebenarnya ada pelarangan ini.
Karena di 5 tahun sebelumnya, tepatnya di tahun 2004.
Menteri Dalam Negeri Tunisia juga sudah mengimbau terlebih dahulu untuk meningkatkan pengawasan penggunaan.
Atau pemakaian nikab atau cadar ini sebagai bagian untuk memerangi atau upaya memerangi terorisme.
Seperti mencegah penyamaran.
Oke, itu tadi beberapa negara yang sebelum kita, sebelum Indonesia juga sudah resmi mengeluarkan kebijakan.
Aturan atau ya aturan terkait dengan larangan penggunaan.
Cadar. Saya akan ajak Anda mungkin 1-2 hari belakangan ini polemik larangan.
Sebenarnya bukan larangan karena kemarin juga sudah diklarifikasi oleh Menteri Agama.
Fahrul Razi bahwa ini baru hanya sebatas rekomendasi yang diberikan, jadi bukan pelarangan sepenuhnya.
Oke, apa kata warganet yang pertama? Kita akan lihat dari penikmat rindu, katanya saya sih nggak bercadar.
Keluarga nggak ada yang cadaran juga. Namun harus diketahui ya, cadar itu katanya ranah.
Privat, hak, tapi tidak bisa juga kita mengatur orang-orang untuk bisa ikut dengan kita semua katanya.
Kalau misalnya mau mencegah radikalisme bukan dengan penyempitan hak.
Lalu berikutnya dari Eva, ini setuju apa nggak setuju? Semoga Bapak Menteri Agama kita nggak hanya ngurusin cadar dan celana cingkrang aja.
Tapi juga ngurusin pornografi, porno aksi yang makin dianggap biasa. Itu lebih bahaya katanya, Pak.
Lalu dari Wahyu katanya kami minta kepada pemerintah khususnya Kemenag untuk mengurusi hal yang
Substansial, radikalisme, intoleransi umat agama, dan lain sebagainya, bukan malah mengurusi ranah privat.
Kayak pelarangan cadar dan juga celana cingkrang ya. Semua langsung lihat celananya.
Lalu terakhir coba kita lihat ini sepertinya yang apa sebaliknya, yang pro ya. Katanya dukung Pak Menag untuk tertibkan seragam ASN.
Dari celana cingkrang dan juga cadar ini katanya nggak melanggar syariat karena bukan kategori wajib kok.
Gunakan yang sesuai aturan katanya. Ada baiknya juga menurut siapa nih namanya, siapa nangka gitu.
Ada baiknya ASN memang nggak bercadar, tapi ada juga ya ASN yang cingkrang celananya.
Lalu terakhir kita lihat kalau cadar buat ASN emang nggak pas, apalagi yang mungkin buat ASN yang kerja di sektor publik katanya.
Soalnya identifikasi kita kan di muka, sama kayak pakai rok mini pas kerja ya juga nggak pas.
Itu tadi kita lihat apa warganet pro kontranya di lini masa seperti apa.